Kamu tega bawa kabur dia sampai...
Sampai kakinya lumpuh.
Dia sekarang nggak bisa jalan.
Aku memang salah melakukan itu.
Tapi biar mama tahu.
Aku melakukan itu.
Dengan niat karena
Kamu gak usah banyak alasan.
Tapi itu kenyataan.
Aku gak mau kalau Abi sampai.
Pokoknya mulai sekarang.
Kamu gak boleh bawa-bawa dia lagi.
sampai kakinya lumpuh
tapi biar mama tau
aku melakukan itu
Stop! Stop!
Bukan.
Ya Tuhan.
Abi, Abi, tante.
aku akan jalan
Om Bobi, tolongin.
Om Bobi mau bawa Tante Dewi ke mobil.
Aku lagi di mobil nih sama Abi dan Dewi.
Sama Dewi dan Abi.
Kamu udah ketemu mereka?
Ya udah kamu langsung bawa aja mereka pulang ke sini ya.
Jadi aku harus bawa dia ke rumah sakit.
Ya udah kamu kasih tahu rumah sakit yang mana.
Mama berangkat ke sana sekarang.
saya mau jalan sekarang
Bi.
Bu.
ga peduli kau
gak ada yang penting
Bener kan ini tempatnya Jalan Kencana?
Apa jangan-jangan Bobby nipu saya?
Apalagi nih, Bobby gak jawab telepon.
Pokoknya aku harus maksa Dewi untuk bisa menjodohkan aku kembali dengan Mas Fahri.
Dewi, kamu harus lebih keras lagi membantu aku kembali sama Mas.
Karena rencana kamu semalam itu gagal total.
Tante Dewi lagi diobatin.
Baik juga anaknya.
Sebaiknya aku periksakan Abi ke Dokter Fahri sekarang.
Sekarang kita temuin dokter ya.
Biar kaki kamu diobatin.
Digerakin gitu. Kakinya.
Ini pasti gara-gara Dewi.
Gara-gara dia bawa kabur cucu aku.
Lihat ini akibatnya.
Akibatnya dia malah gak bisa jalan sekarang.
Ini memang rencana Dewi sejak semula.
Dia sengaja bawa kabur Abi karena dia mau menyakiti Abi.
Dan menyakiti Mama.
Alhamdulillah pasien membaik.
Dan sekarang pasien sudah siuman.
Baik, saya permisi ya, Pak.
Dewi ada di dalam situ.
Dia udah sadar.
Aku minta mama jangan terlalu emosi sama dia.
Satu kata lagi keluar dari mulut kamu membela perempuan itu.
Kamu akan menyesal.
Mama akan bikin dia lenyap dari hidup kita untuk selamanya.
Kamu itu mantu mama.
Harusnya kamu bela Mama.
Oma cuma salah paham.
Saya mau ngomong sebentar.
Kamu sudah gunakan cucuku untuk balas dendam sama Bayu.
Kamu tega bawa kabur dia sampai.
Sampai kakinya lumpuh.
Dia sekarang nggak bisa jalan.
Aku memang salah melakukan itu.
Tapi biar mama tahu.
Aku melakukan itu.
Dengan niat karena
Kamu gak usah banyak alasan.
Bukan alasan, tapi itu kenyataan.
Aku gak mau kalau Abi sampai.
Pokoknya mulai sekarang.
Kamu gak boleh.
Bawa-bawa dia lagi.
Jangan bawa Abi pergi dari saya, Ma.
Jangankan bawa pergi.
Kamu sentuh dia pun.
Jangan melakukan itu.
Bobby.
jangan melakukan itu
Mama bukan emosi, ini demi kebaikan dia kok. Ayo sini sama Om.
Wi, kamu masih lemah.
kamu balik ke rumah kamu
Aku udah selamatin Abi, Mas.
Ini justru kamu yang masih lemah.
Aku minta kamu balik ke ruangan kamu.
Enggak. Selamatin Abi, Mas.
Wi, Abi baik-baik aja.
Tapi terancam di sana.
Terancam dari siapa?
Rumah itu gak aman buat Abi.
Di sana gak aman buat Abi.
Tolong lindungin Abi untuk aku.
Dan aku janji aku akan jagain Abi.
Tapi aku minta.
Dan aku minta kamu percaya sama aku.
Aku ngelakuin semua ini demi kamu, Wi. Selamatin Abi.